Kita ke informasi lain, Saudara, warga Kota Cirebon berdesakan dan saling dorong saat antri tukar uang baru di depan Masjid Raya At-Taqwa, Kota Cirebon, Jawa Barat.
Mereka terlibat saling dorong berebut posisi antrian untuk dapat menukarkan uang baru secara offline.
Sebagian warga kecewa karena petugas mendahulukan pendaftar online hingga warga yang datang langsung kehabisan kuota.
Petugas Bank Indonesia Cabang Cirebon menyebut aksi saling dorong karena ketidakpahaman warga untuk prosedur penukaran uang di Bank Indonesia.
Di mana Bank Indonesia ini memprioritaskan pendaftar online dan tahun ini Bank Indonesia telah menyiapkan 3,9 triliun rupiah untuk penukaran di wilayah 3 Cirebon.
Transaksi penukaran uang kertas baru berlangsung 2 pekan sejak Kamis 21 Maret hingga Kamis 4 April mendatang.